Kebutuhan dasar manusia ada tiga, sandang, pangan, dan papan. Semua orang
Ingin mendapatkan rumah yang aman, nyaman, dan luas, tapi tidak semuanya.
Begitu. Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda mengikuti kehidupan.
Yang setiap hari berhadapan dengan bahaya kereta api.
Sejak pagi hari, Pasar Magersari sudah nampak sibuk. Bersamaan dengan itu, denyut kehidupan.
Kampung ekstrim ini mulai berdetak. Anak-anak berjalan di pinggir rel untuk menuju sekolahnya.
Beberapa diantar oleh orang tuanya. Lokasi sekolah mereka pun menempel rel kereta, sehingga mereka
Harus selalu waspada dan mendengarkan peringatan warga jika ada kereta yang akan lewat. Karena nyawa
Taruhannya. Bagi warga yang sudah puluhan tahun tinggal di kampung ini, mereka sudah bersahabat.
dengan bahaya ini. Pertanda lampu perjalanan kereta serta suara rel kereta api ketika kereta
Akan mendekat menjadi pegangan mereka untuk bertahan hidup. Tidak ada yang mengetahui persis kapan kampung.
Ini mulai muncul. Namun, dipercaya kampung pinggir rel itu berdiri sejak Indonesia merdeka sekitar

Kurang beruntung ini tidak mempunyai.
Banyak pilihan selain menghuni.
Yang sudah tinggal puluhan tahun.
Bahkan karena sempitnya hunian rumahnya,
Sumarni dan istri.
Sehari-hari pun memasak di luar rumah.
Pernah terbersit untuk keluar dari
Tak bisa terelakkan.
Saya ninggal di sini tahun
112.
Kalau khawatirnya ya sih khawatir.
Selepas pulang sekolah, hiburan.
Anak-anak di kampung ini adalah bermain.
Tapi jangan bayangkan mereka bermain.
Di tanah lapang, mereka bermain.
Ya, di rel kereta api depan rumah mereka.
Sembari tetap waspada ketika layang-layang.
Terbang tinggi. Mereka pun tersenyum lebar.
Seperti tak ada bahaya yang mengintai mereka.
Ini kan kamu main di rel kereta api ini.
Terus tahunya gimana supaya aman?
Ya itu.
Taunya kalau ada kereta gimana?
Kalau udah gitu minggir.
Kalau udah lewat.
Benar saja, sejenak berbincang dengan mereka.
Suara rel kereta mulai berdecit.
Tanda kereta akan segera lewat.
Anak-anak yang sudah hafal tanda tersebut.
Segera menyingkir ke depan rumah terdekat.
Menjauhkan diri dari rel kereta api.
Menurut PT KAI, jalur di sekitar rel itu.
Bukan milik warga Kampung Dupak ini.
Kepala Humas PT KAI Daop 8 Lukman Arief mengatakan,
Bahwa sebenarnya tanah di kanan dan kiri rel kereta api.
Dan berjarak 6 meter dari as rel atau disebut sebagai row.
Right of ways adalah milik pemerintah.
Dan diwajibkan steril.
PT KAI melakukan pendekatan secara persuasif.
Untuk mensosialisasikan bahwa di sekitar rel kereta api.
Tidak diperbolehkan adanya kegiatan dan bangunan.
Namun, warga Dupak menyatakan mereka memiliki dokumen.
Kependudukan dan membayar pajak bumi bangunan.
Bu, kalau perkampungan ini dari tahun berapa, Bu?
Dari tahun 45.
Sudah ada, Mas.
Iya, sudah ada.
Berapa KK ini, Bu?
Kurang lebih 500 KK.
Terus pernah nggak ada kejadian kecelakaan?
Pernah sekali waktu ya, ada sekitar 5, 7 tahunan lah.
Ya Mbak ya, 7 tahun.
Kereta itu keluar dari relnya ini.
Terus itu Mas, rumah yang tingkat itu ada kena, meninggal satu orang.
Kalau ini Bu, kayak surat-surat warga gitu, KK, KTP.
Semua punya, Mas.
Punya KK, punya KTP, juga punya bayar PBB juga sini.
Tiap tahunnya bayar PBB.
Setelah mengelilingi kampung Dupak Magersari, perut mulai keroncongan.
Di pasar ekstrim ini, saya mencoba lontong lodeh.
Sayur berbahan nangka muda di warung Bu Husnia yang ada di persimpangan rel kampung ini.
Masakan rumahan sederhana dengan petis, bawang goreng, dan cabai ini.
Cukup membuat kangen kampung halaman.
Di kampung ini kita bisa menikmati makanan yang ada di pasar sini.
Sederhana, rasanya sangat homey ya.
Dan bonusnya yang paling penting itu sebenarnya ini.
Oh, makan sambil kena kereta. Oh.
Kehidupan keras di kampung ini bukanlah pilihan utama warga di sini.
Namun, tidak ada pilihan lain bagi mereka selain bertahan hidup meski beririsan dengan bahaya setiap harinya.
Papan larangan mendirikan bangunan di lahan kereta api pun terpampang.
Pasal KUHP 167 junto pasal 289 tertulis buram di papan yang nampaknya telah lama berdiri.
Namun, bagaimanapun juga,
Warga di sini harus bertahan hidup dengan segala resikonya.